Live Victim Radar adalah sebuah alat deteksi lokasi korban selamat bencana di bawah reruntuhan.
Dengan mengenali tanda vital pernapasan, dan alat ini diharapkan dapat mempercepat proses evakuasi korban bencana.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG menyebut Indonesia masuk ke dalam jalur Ring of Fire.
Atau cincin api Pasifik yang menyebabkan rawan dilanda bencana seperti gunung meletus dan gempa bumi. Kita putar balik ini Simping Cianjur, putar balik cari jalan alternatif karena
November 2022 lalu, gempa dengan magnitudo 5,6 mengguncang Cianjur, Jawa Barat.
Tercatat lebih dari 300 jiwa meninggal dunia.
Oleh karenanya diperlukan sebuah inovasi alat untuk mempercepat proses evakuasi.
Atau penyelamatan korban bencana yang tertimbun reruntuhan. Dapat dilihat titiknya mulai berkurang.
guna meminimalisir jumlah korban meninggal

Fakultas Teknik Elektro Telkom University Bandung menciptakan prototipe Live Victim Radar.
Yang dapat mendeteksi titik korban selamat di bawah reruntuhan pada lokasi bencana.
Dengan cara mendeteksi tanda vital pernapasan.
Live Victim Radar terdiri dari beberapa bagian.
Seperti sistem radar, sistem akuisisi data, sistem pemrosesan sinyal radar, sistem UI dan display.
Komponen-komponennya kebanyakan didapat dari luar negeri.
Ketika alat dioperasikan, terdapat tampilan grafik bar dan penunjuk waktu.
Indikator grafik bar berwarna biru menunjukkan tidak ada tanda-tanda korban selamat di bawah reruntuhan.
Sementara indikator grafik bar berwarna oranye menunjukkan adanya tanda korban.
Yang masih bernafas di bawah reruntuhan.
Alat ini dapat menembus puing atau material reruntuhan dengan ketebalan setara

Kalau teknologinya sendiri kita mengeksploitasi kemampuan radar.
Yang kita sebut sebagai frekuensi modulated continuous wave radar.
Kemudian dari kemampuan FMCW itu kita kembangkan teknik.
Untuk mampu mendeteksi small displacement.
Dimulai sejak tahun 2000.
Saat ini Live Victim Radar masih dalam bentuk prototipe.
Misalkan atau dari segi pengguna, sorry, dari segi pengguna.
Misalkan dalam hal ini Basarnas atau BNPB.
Kita membutuhkan spesifikasi yang mereka inginkan seperti apa.
Nah, dari situ baru kita kembangkan.
Agar menjadi produk yang bisa digunakan mereka secara penggunaan di lapangan secara.
Secara real ya.
Diharapkan dengan adanya Live Victim Radar.
Penyelamatan korban bencana dapat menjadi lebih efektif dan efisien.
Rencananya, Live Victim Radar juga akan dikembangkan dengan bantuan drone.
Sebagai wahana geraknya untuk dapat mencapai daerah yang sulit dijangkau.
Rizka Rizlia, Helmi Surya Negara, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.